Bukan, bukan, bukan, bukan lu, bukan, bukan, bukan. Lu sih tetap bagus, men. Lu tetap bagus.
Menurut perkiraan gue,
Lu bakal gantiin dia.
Dan lu akan lihat.
Rocker-rocker Indonesia akan pensiun.
Dan dia jadi pengamen di jalanan.
Dan gue punya feeling.
Lo akan gantiin mereka, men.
Lu jadi rocker terkenal.
Kamu bisa anterin.
Aku ke lokasi syuting aku nggak?
Pakai sepeda aku.
Ya, begitu boleh.
Kamu udah nganterin.
Untung kamu anterin.
Jadi aku nggak telat.
Itu masalah kecil buat aku.
Aku juga mau nemuin kamu.
nanti aku nganterin pulang
Bener kamu.
Oh, ya udah kalau gitu. Tapi aku syuting dulu ya, nggak apa-apa kan?
Ya, mau syuting ya.
13 ya. Nanti dialog pemain tolong dikasih tahu ya.
13 tadi kan gua udah bilang.
Skenario lu mana tadi?
Kan tadi gua udah kasih sana.
Songong amat Jonas pelak-peluk Velove.
Manfaatin banget deh tuh anak.
Padahal tadi waktu gue boncengan sama Velove, gue gak ada niatan macem-macem.
Gue mesti kasih pelajaran nih.
Lu tuh tengil ya.
Ngapain lo pakai cipika-cipiki pelak peluk velove? Siapa lo?
Eh, lu tuh harus bisa ngehargain cewek.
Jangan samakan Velvet itu sama cewek murahan.
Lo orang sakit ya?
Kurang ajar.
Lucky, apa sih? Udah deh.
Kurang ajar.
Mukul gua pas lagi diam, ha?
Kalau coba gua bunuh cincang-cincang lo ya.
lu berani diam bunuh gue pas gue lagi diam
Lu berani sama orang tua, ah?
Tadi Lucky pikir si Jonas mau meluk-meluk cewek Lucky, Be.
Ternyata babe.
Eh, siapa yang mau sama lu gua tanya?
Lu tuh anak atau diuntung ya.
Lu pantasnya jadi pembantu.
Ngimpi nggak keluaran lu.
Ya, siapa tahu kapan-kapan si Velove itu mau sama Lucky Be.
Kan Babe juga baik.
Iya.
Habisin duit gue, ha?
Lu tuh anak gue satu-satunya.
Gue kepengen lu jadi anak yang berhasil.
Bukan ngabisin duit gua aja.
Sekali-sekali di sini dong.
Eh, tukang cukur.
Kalau nyukur rambutnya yang bener, jangan kayak kemarin.
Masa kuping orang kepotong juga?
pak pak pak
karena karena lu tuh
Dia kabur tuh.
Biarin aja, Be.
Yang pasti sebentar lagi.
Babe akan jadi orang yang tajir abis.
Babe nggak akan kerja kayak gini.
Udah nggak perlu.
Eh, modal gue itu.
Tenang, tenang, tenang.
Babe nggak nyadar?
Calon bintang film terkenal, Be.
Eh, lu kalau mau jadi bintang, gantung di langit.
Ngomongnya jangan kenceng-kenceng.
Nanti kalau ada orang dengar, reputasi Lucky jadi hancur.
Orang kan tahu.
Babe tukang cukur.
Orang lain di sana juga tahu.
Lucky itu pengganti Anjasmara, bintang film terkenal.
Eh, lu anak durhaka ya.
Gua rasa sedunia nggak ada anak kayak lu nih.
Oh, ada, Be.
Di mana ada bokap seperti Babe?
Maka lahirlah anak seperti Lucky.
Ngelawan sama orang tua.
Pengen jadi bintang film.
Anak tukang cukur.
Susah amat sih ini masukin ke jarum.
Ya, lepas lagi.
Pan biasanya kalau urusan masukin Bapak paling cepat.
Ya cepet kalau dimasukin ke hidungmu.
Nggak tahu, dari pagi tuh mata yang kanan ini kayak kedutan melulu.
Wah, itu berarti bagus, Pak.
Berarti kita bakalan datang pelanggan nih.
Banyak hari ini, Pak.
Saya dapat duit juga paling-paling dihabisin anakku.
Manusia yang gagal total itu.
Maunya sih jadi artis, tapi nggak kesampaian.
Hah? Uangku ke mana?
itu di perlindung
Rocker juga.

Gue cuma lagi mikirin nasib semua rocker-rocker Indonesia.
Ya lu gila juga lah ya, gue lagi nyanyi enak-enak, lu malah mikirin orang lain.
Balik lagi yuk.
Lo lihat sendiri kan?
Lo dengar sendiri.
Lo rasain sendiri. Hah?
Suaranya busuk, jadul.
Bukan lu, bukan, bukan, bukan. Lu sih tetap bagus, men. Lu tetap bagus.
Menurut perkiraan gue, lu bakal gantiin dia.
Dan lu akan lihat sebentar lagi rocker-rocker Indonesia akan pensiun.
Dan dia jadi pengamen di jalanan.
Dan gue punya feeling.
Lo akan gantiin mereka, men.
Gue punya firasat, gue punya firasat.
Gue udah tahu nih saatnya gue nih.
Saatnya gue akan terkenal.
Gue udah punya firasat, gue udah punya feeling.
Ini saatnya gua.
Gue udah tahu nih.
Glenn, kebetulan besok gua akan ketemu dengan yang namanya Yan Yohana.
Dia itu orang Sony BMG.
Siapa tau gue bisa nembus, ya nggak?
Ini saatnya gue masuk.
Lu tahu kan, semua itu harus ada pelicin.
Ke sana, ke kanan, kiri, ya, biaya operasional.
Jangan kenceng-kenceng ngomongnya ya.
Gue ini total ada segini doang nih sekarang.
Tapi kalau nggak cukup, fine, gue boleh pulang.
Gue ke ATM, terserah.
Cukup, cukup, cukup.
Untuk sementara ini cukup, Lek.
Lu akan top, man.
Yaudah, makasih banget lu the best.
Ya, lu kabarin gue secepatnya ya. Oke? Oke, bye. Oke. Bye.
BLT-nya mana?
Jangan-jangan hilang.
Kalau nyari, cari di rumah.